Saya berharap semua mendapatkan equal playing field.
Jadi 5G ini bukan lagi hanya kita perkenalkan dulu dengan frekuensi yang ada.
Paling nggak masyarakat merasakan dulu ya.
Jadi kalau orang beli device, toh device yang sekarang ada juga perlu waktu.
Sampai ke harganya affordable.
Dan menariknya device T4G ini masuknya di medium.
Waktu device di 5G itu masuknya di medium.
Di 4G dulu masuk di high end.
Nah, ini yang berbeda.
Sehingga harapan affordability-nya memang ada.
Jadi spektrumnya mudah-mudahan teman-teman operator yang lain segera menyusul.
Dan mudah-mudahan Kominfo juga saya lihat sudah siap gitu ya.
Kita memperkenalkan 5G secepat mungkin.
Makin cepat makin baik.